Penambahan investasi di bulan-bulan depan.
Kita harapkan bisa memenuhi target Rp900 triliun.
Serta menciptakan lapangan kerja baru dan menggerakkan perekonomian secara signifikan.